Dalam SEA Games Kamboja 2023, Indonesia menargetkan 60 emas, raihan per 13.45 WIB hari ini Indonesia punya 52 emas, 43 perak, 62 perunggu.
Optimisme meliputi kontingen Indonesia bahwa bisa meraih target hingga waktu akhir SEA Games nanti.
Tetapi tentu saja SEA Games juga menjadi ajang evaluasi performa cabang olahraga.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah bergabung M. Kusnaini atau akrab disapa Bungkus, pengamat olahraga.
Bungkus, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Selamat malam, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Kita mulai langsung bahas yang pertama dari yang baru saja selesai, performa Timnas U22 di pertandingan melawan Vietnam di semifinal ini.
Bagaimana menurut Anda, Anda cukup happy?
Dengan hasilnya tentu kita happy, tapi bagaimana dengan strateginya dan juga apakah ada evaluasi yang harus
Diperbaiki untuk di final nanti, Bungkus?
Iya, tentu saja meskipun kita berhasil melaju ke final, ada beberapa hal yang menjadi catatan untuk perbaikan di laga final nanti ya.
Yang pertama catatannya adalah tentang pertahanan ya.
Kita di 4 laga yang kita jalani di fase grup ini hanya kebobolan 1 gol.
Tapi di semifinal lawan Vietnam kita kebobolan 2 gol.
Dan dua gol tersebut pada dasarnya sebetulnya bisa dihindari.
Kalau kita memperbaiki kerjasama.
Dan koordinasi di lini pertahanan.
Mudah-mudahan ini diperhatikan oleh para pelatih timnas sehingga di final nanti kekurangan tersebut dapat diperbaiki.
Bungkus, kalau misalnya kita lihat yang terjadi tadi.
Apakah mental teman teman kita di timnas U22 ini memang sudah terbentuk, sudah baik, sudah siap?
Apalagi jika ya, jika nanti harus menghadapi Thailand.
Iya, beruntungnya timnas kita.
Ini sebagian besar materi pemain yang dipanggil Coach Indra Sjafri itu pemain yang sudah teruji main di Liga 1 atau liga lain di luar negeri ya.
Seperti di belakang ada Ferrari, ada Rizky Ridho, kemudian juga ada Alfeandra Dewangga, Hernando.
Itu pemain-pemain yang di klubnya pun rutin bermain.
Rutin bermain di klub, apalagi level bermainnya di kompetisi Liga 1 yang cukup berat.
Itu membuat mereka ketika menghadapi situasi sulit di lapangan, mereka sedikit terbiasa.
Makanya ketika mereka bermain harus dengan 10 orang melawan.
Orang ketika Pratama Arhan kena kartu merah.
Mereka tidak terlihat panik ya.
Meskipun memang akhirnya kebobolan membuat skor jadi 2-2.
Tapi ketenangan itu terlihat.
Tidak terbayangkan kalau yang main ini pemain-pemain yang belum merasakan atmosfer kompetisi.
Pasti akan berbeda situasinya. Nah,
Dengan memiliki begitu banyak pemain yang sudah teruji, sudah reguler main di kompetisi.
Termasuk ada Bagas Kava di bek kanan.
Di tengah ada Marcelino.
Di depan juga ada Ramadan Sananta, ada.
Beberapa pemain lain yang juga reguler bermain di klubnya.
Itu sangat membantu tim ini tidak panik ketika mereka menghadapi situasi harus bermain melawan 11 orang lawan 10.
Betul, betul. Mental ya di situ penting.
Nah, kita bicara soal Thailand sekarang.
Kita bicara soal Thailand jika lolos ke final dan memang prediksinya juga seperti itu.
Seringkali ini menjadi batu sandungan Indonesia.
Dan bagaimana kekuatan timnas Thailand di SEA Games kali ini, Bungkus?
Iya, saya selalu mengatakan bahwa level timnas kita ini di Asia Tenggara sebetulnya sudah sama ya.
Indonesia, Thailand, Vietnam itu sebetulnya sudah selevel.
Bahkan tidak terlalu jauh juga dengan negara-negara lapis berikutnya seperti Singapura, Malaysia, Myanmar.
Sehingga perbedaan itu sangat tipis.
Tidak ada yang dominan sekarang di Asia Tenggara.
Karena itu siapa pun yang masuk ke final, entah itu Malaysia, Myanmar, Thailand.
Itu semua sebetulnya tidak boleh dianggap enteng.
Akan menjadi lawan yang tidak mudah bagi timnas Indonesia.
Nah, cuma memang kita juga harus punya rasa percaya diri bahwa level kita juga nggak di bawah mereka.
Ini yang kadang-kadang kita terlalu silau dengan kemampuan lawan, dengan nama besar lawan.
Sehingga selalu berpikir ini lawan sekarang siapa aja nih yang main.
Ini kemampuan mereka sekarang ada di mana, mereka main di mana.
Nggak usah terlalu panik memikirkan latar belakang lawan.
Karena secara permainan, secara kualitas permainan kita sebetulnya tidak kalah.
Pemain Indonesia itu rata-rata juga sudah terukur, sudah teruji karena mereka main di liga.
Jadi peluang Indonesia untuk mendapatkan emas di SEA Games masih sangat terbuka lebar gitu ya, Bungkus ya?
Iya, saya pikir lawannya sekalipun misalnya Thailand yang lolos ya bukan Myanmar.
Karena secara kualitas mungkin Thailand masih di atas Myanmar.
Kita nggak perlu terlalu khawatir dengan Thailand.
Thailand memang tim yang bagus, sama seperti halnya Vietnam.
Thailand juga tidak bisa mengalahkan Vietnam. Kita bisa mengalahkan Vietnam.
Jadi jangan terlalu silau dengan lawan kita siapa Thailand.
Thailand memang beberapa pemainnya juga sama seperti kita.
Itu juga sudah main di liga ya.
Indonesia, Vietnam, Thailand itu pemain-pemainnya rata-rata sudah main di liga.
Termasuk Malaysia juga.
Karena itu saya pikir di SEA Games kali ini kuncinya adalah pertama kepercayaan diri.
Pelatih harus mampu menanamkan rasa percaya diri kepada tim.
Bahwa mereka ini punya potensi untuk jadi juara.
Tidak perlu terlalu silau terhadap lawan.
Yang kedua, ketenangan dalam bermain.
Tadi saya pikir sudah bagus, 15 menit awal kita tidak kebobolan, bahkan berhasil mencetak gol lebih dulu, itu bagus.
Karena kita kalau kebobolan lebih dulu cenderung panik.
Dan itu biasanya kebobolannya di awal pertandingan, 15 menit awal. Jadi.
Tadi saya pikir sudah bagus, sudah positif.
Kita 15 menit awal bermain tenang, bahkan bisa memimpin.
Hanya saja memang ada sedikit miss tadi ketika kita kehilangan Arhan yang kena dua kartu kuning.
Mudah-mudahan ini tidak terulang lagi di final nanti.
Oke, kita sekarang beralih dari sepak bola bungkus.
Dari seluruh keseluruhan pelaksanaan ini, SEA Games Kamboja ini banyak sekali kritik tidak hanya dari Indonesia.
Tapi juga dari negara.
Negara-negara lain?
Terutama soal kesiapannya.
Anda melihat seperti apa?
Kalau soal kesiapan saya sebetulnya maklum ya.
Saya tidak terlalu setuju dengan berbagai kritik yang agak berlebihan terhadap Kamboja.
Ini Kamboja ini baru pertama kali loh jadi tuan rumah.
Jadi menurut saya masih wajar lah kalau mereka banyak kekurangan.
Dan ya kita memang mau tidak mau memang harus menggilir SEA Games ini di negara-negara peserta SEA Games ya.
Tidak mungkin SEA Games hanya di Indonesia, hanya di Singapura, Malaysia.
Kamboja harus diberi kesempatan juga.
Kita juga ingin melihat Kamboja ini maju di bidang olahraga.
Sehingga SEA Games ini menjadi arena yang kompetitif sebagai batu loncatan menuju Asian Games dan kemudian Olimpiade.
Yang keliru itu menurut saya adalah filosofi bahwa seolah-olah tuan rumah itu harus juara umum.
Nah, itu dia. Kalau kesempatan.
Kalau kesempatan bagi Kamboja itu menurut saya memang harus diberikan.
Kekurangannya harus kita pahami.
Pasti ada kekurangan karena baru sekali ini jadi tuan rumah SEA Games.
Tapi kalau misalnya mindset bahwa harus juara umum dan kemudian kita tahu di ajang bulu tangkis kemarin ya.
Ada dugaan kemudian Kamboja menggunakan joki dan itu ramai sekali perbincangannya.
Tidak cuma dibahas oleh netizen Indonesia, tapi bahkan ramai oleh netizen Tiongkok dan lain sebagainya.
Menurut Anda itu bagaimana bungkus sebenarnya?
Itu sekali lagi soal mindset itu ya, harus juara.
Jadi SEA Games itu harus kita tempatkan sebagai tahapan menuju Asian Games.
Dan kemudian Olimpiade.
Jadi nanti ke depan cabang-cabangnya pun cabang-cabang yang diharapkan bisa menjadi cabang yang juga dimainkan di Asian Games dan kemudian Olimpiade.
Sehingga negara-negara ASEAN ini bisa menjadikan SEA Games sebagai kesempatan untuk mengukur persiapan menuju event yang lebih besar.
Asian Games dan kemudian Olimpiade.
Nah, beberapa cabang mungkin memang perlu dimainkan sebagai privilege sebagai tuan rumah.
Tapi juga jangan terlalu banyak.
Misalnya cukup tuan rumah itu punya hak untuk menurunkan satu cabang yang cenderung bisa dibilang cabang tradisional.
Misalnya kayak di Kamboja kali ini ada yang namanya Chinlon.
Tapi juga jangan terlalu banyak.
Karena akhirnya yang main siapa, yang kenal cabang itu siapa. Betul.
Nanti kalau tuan rumahnya Indonesia juga sama.
Indonesia juga tidak boleh terlalu serakah, katakanlah memainkan terlalu banyak cabang tradisional.
Nah, ini yang saya pikir harus dibenahi oleh para anggota federasi SEA Games.
Ke depan kita harus menempatkan SEA Games ini sebagai batu loncatan menuju event lebih besar.
Asian Games dan Olimpiade.
Jadi arahnya bukan berburu gelar juara umum.
Tapi bagaimana adu prestasi supaya nanti di Asian Games kita ASEAN ini bisa bersaing.
Jadi spiritnya harus disamakan dulu nih.
Cuma memang beberapa negara ini kan belum pernah merasakan juara umum SEA Games ya.
Kamboja, Timor Leste, Singapura juga.
Dan itu mungkin membuat mereka ketika jadi tuan rumah itu berusaha betul.
Supaya jadi peraih medali terbanyak.
Ini yang ke depan harus diperbaiki.
Nah, sekarang malam hari ini sudah bergabung juga Chef de Mission kontingen Indonesia untuk SEA Games 2022.
Yaitu Lexindo Hakim.
Pak Alexi, selamat.
Selamat malam. Malam Indonesia.
Pak Alexi, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Alexi, bagaimana Anda melihat perkembangan teman-teman kita yang berjuang di SEA Games sejauh ini?
Sampai hari ini terakhir adalah tentu saja teman-teman di Timnas U22 pertandingan semifinal sepak bola.
Ya, alhamdulillah teman-teman atlet yang bertanding di Kamboja ini, di SEA Games ini semua sangat baik.
Performa dan penampilan mereka penuh perjuangan.
Di tengah cuaca yang cukup panas dengan segala keterbatasan daripada tuan rumah mempersiapkan SEA Games.
Tapi sampai hari ini kita menyaksikan sendiri, melihat sendiri bahwa atlet-atlet kita cukup memberikan prestasi yang gemilang seperti itu.
Kalau misalnya dari target 60 emas itu, apakah Anda masih melihat kita bisa mencapainya ke sana sejauh ini berkaitan dengan torehan medali, raihan medali?
Ini kebetulan saya lagi di fin swimming.
Kebetulan ada beberapa nomor kita yang masuk final dan per jam sekarang jam berapa ya?
Per 5 menit yang lalu emas sudah 50.
Per 5 menit yang lalu dan masih dua final lagi yang masih saya standby di sini.
Ya, insya Allah ya, mudah-mudahan hasil baik.
Bisa kita peroleh seperti itu, Mbak.
Betul. Pak Leksi, dari sejauh ini, dari beberapa pertandingan yang sudah berlalu dan juga sudah selesai,
Bagaimana Anda melihat performa teman-teman atlet kita dan apakah ada cabang-cabang tertentu yang memang harus diasah lagi persiapan Asian Games seperti yang tadi disampaikan oleh Bungkus?
Ya, tentunya, tapi sekali lagi mohon maaf, saya tadi belum sempat mendengarkan masukan-masukan dari Mas Kus karena tadi baru join.
Tapi pada prinsipnya apa pun hasil yang sekarang dicapai, siapa pun atlet yang ditargetkan meraih emas ataupun perunggu ataupun perak, tentunya ketika sudah perak mereka akan siap mendapat emas.
Begitupun perunggu tentunya bisa perak, bisa emas, apalagi ada beberapa olahraga yang membutuhkan kemenangan sepersekian detik, baik di atletik ataupun di renang ataupun di fin swimming dan lain sebagainya.
Dan itu tentunya.
Harus menjadi catatan-catatan dan perhatian ke depannya untuk lebih baik lagi.
Tapi kalau cabor-cabor yang memang butuh skill dan teknik yang lebih dan lebih, saya rasa pelatih dan cabor masing-masing federasi.
Federasi masing-masing cabur tentunya lebih berpengalaman soal itu.
Jadi kalau kami tentunya ya memastikan saja teman-teman di sini bisa bertanding dengan baik, memiliki akomodasi, transportasi, dan penyediaan makanan dengan baik.
Sehingga mereka hanya fokus untuk bertanding seperti itu.
Bungkus, kalau misalnya Anda, apakah Anda melihat ada beberapa cabang olahraga yang perlu ditajamkan lagi oleh Indonesia? Sekalian masukan untuk federasi yang mungkin menyaksikan dialog kita malam ini.
Iya, saya pikir kalau pencapaian target, saya sih optimis ya kita bisa lebih dari 60 emas, tidak akan terlalu sulit untuk dicapai.
Cuma mungkin yang perlu dipertajam adalah kemampuan kita meraih medali di nomor-nomor olimpiade ya, nomor-nomor olimpik.
Misalnya renang itu.
Kan 40 emas lebih, kita hanya 3 emas.
Atletik kita juga bisa dibilang hanya 7 emas, Thailand 16 emas, Vietnam 12 emas.
Jadi saya sih tidak berpikir kita harus juara umum SEA Games, nggak terlalu penting juga saat ini.
Tapi cabang-cabang itu adalah induk olahraga ya, dan itu nanti terus berjenjang naik ke Asian Games, naik ke Olimpiade.
Nah, kalau kita kuat di renang, kalau kita kuat di atletik, sesungguhnya kita akan kuat.
Juga dalam perburuan medali secara keseluruhan.
Karena cabang-cabang seperti atletik, renang itu medali emasnya banyak, 40-an.
Kalau cabang seperti wushu itu hanya 20-an.
Kita kuat di wusu, kita kuat di pencak silat, tapi rata-rata hanya 20-an.
Tapi kalau atletik, renang itu 4 emas.
Nah, cuma memang atletik dan renang ini harus jangka panjang programnya.
Nggak bisa tesnya setahun bisa, itu nggak bisa.
Karena itu untuk atletik dan renang, saya pikir KONI, KOI harus bergandengan tangan dengan Kemendikbud.
Renang dan atletik itu hanya akan kuat kalau dimainkan sejak usia sekolah.
Nggak bisa kalau nggak melalui jalur sekolah, berat sekali perjuangannya.
Oke, jadi jalannya panjang dan harus tidak bisa instan berarti ya.
Tidak bisa instan dan tentunya itu Betul. Iya, betul. Itu berkaitan tentu dengan blueprint olahraga kita ya, Bungkus ya. Tidak.
Jadi itu bukan.
Dan Anda, menurut Anda sejauh ini apakah itu sudah sesuai berkaitan dengan target pencapaian-pencapaian?
Cabang olahraga olimpian itu?
Ya, kita sudah punya DBON, tapi saya dengar dukungan anggarannya masih kurang.
Ini tentu harus menjadi pertimbangan dari pemerintah bagaimana kita bisa mengoptimalkan peran program DBON itu.
Supaya kita betul-betul bisa menjadi kekuatan tidak hanya di level Asia Tenggara, tapi ke depan di Asia dan Olimpiade bahkan.
Sekali lagi, SEA Games ini untuk menjadi juara umum sebetulnya tidak terlalu penting.
Tapi kita harus kuat di cabang-cabang yang merupakan cabang yang dipertandingkan di Olimpiade atau minimal di Asian Games.
Ya, baik. Saya terakhir ke Pak Leksi. Pak Leksi, ada target emas di cabang olahraga apalagi yang bisa kita expect dalam beberapa hari ke depan sampai berakhir SEA Games ini?
Ya, sampai hari ini memang masih ada beberapa cabor yang masih kita nantikan proyeksi emasnya.
Kalau yang tadi sore juga kita saksikan bersama.
Kita melihat bahwa sepak bola juga berhasil melaju ke final setelah mengalahkan Vietnam dengan 10 pemain.
Begitu juga basket putri 5-5 Indonesia telah sebetulnya telah memastikan emas dan tercatat sebagai sejarah pertama di ajang SEA Games ini.
Tentunya perpaduan olahraga, olah jiwa, olah rasa yang teman-teman miliki di sini memberikan optimisme bahwa Indonesia masih memiliki harapan dan masa depan yang sangat baik di dunia olahraga seperti itu.
Baik, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Jadi per pukul 19 waktu Indonesia Barat sudah 57 emas di kantong Indonesia.
Kami akan tunggu rilis resminya nanti di website SEA Games 2022.
Pak Alexindo Hakim, Chief de Mission Kontingen Indonesia di SEA Games 2022.
Terima kasih sudah bergabung.
Ada juga Bungkus, pengamat olahraga kita.
Terima kasih sudah bergabung. Sehat terus Bapak-bapak sekalian.